Yang tercantum dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu. Mengutip situs mkri.id, materi yang digugat PSI ke MK, yakni pasal 169 huruf Q Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu atau Undang-Undang Pemilu. Tertulis bahwa syarat menjadi capres dan cawapres berusia paling rendah 40 tahun.
PSI meminta agar ketentuan tersebut diturunkan menjadi paling rendah 35 tahun.
Gugatan PSI ini menarik perhatian mantan Wakil Menteri Hukum dan HAM Denny Indrayana.
Denny menilai gugatan PSI harus dilawan dan sangat salah secara konstitusi.
Denny mencuit di akun pribadi Twitternya.
Ia berpendapat PSI bukan memperjuangkan hukum atau hak anak muda.
PSI memiliki intrik politik agar Gibran Rakabuming Raka bisa ikut bertanding di Pilpres 2024.
Gibran yang lahir pada 1 Oktober 1987 akan berusia 35 tahun saat kontestasi Pilpres 2024 dimulai.
Gibran sebagai wali kota Solo yang juga putra sulung Presiden Joko Widodo.
Mulai muncul dalam survei elektabilitas sebagai calon wakil presiden di Pilpres.
2024. Hasil sejumlah survei.
Survei pun menyatakan elektabilitas Gibran merangkak naik.
Hakim Konstitusi Arief Hidayat memberikan beberapa catatan.
Salah satunya terkait legal standing atau kedudukan PSI yang secara faktual.
Belum memiliki wakil di Dewan karena belum memenuhi parliamentary threshold.